Halo, selamat siang. Kita awali informasi dari Bekasi, Jawa Barat.
Kondisi TKP kecelakaan maut di Jalan Sultan Agung Bekasi berangsur normal.
Jalan raya kini sudah bisa dilalui oleh kendaraan yang melintas.
Lokasi kecelakaan yang tempat berada di depan SDN Kota Baru 2 dan 3 Bekasi ini.
Hingga Kamis pagi masih dilakukan pembersihan sisa-sisa kecelakaan kemarin.
Pihak kepolisian rencananya juga akan menggelar olah TKP pada hari ini.
Untuk mengusut penyebab terjadinya kecelakaan yang menewaskan 10 orang.
Arus lalu lintas di Jalan Raya Sultan Agung terpantau masih cukup padat.
Berapa petugas kepolisian melakukan penjagaan di sekitar TKP.
Untuk membantu arus lalu lintas agar lancar.
Kepolisian menggelar olah TKP kecelakaan maut di Jalan Sultan Agung Bekasi pada hari ini.
Olah TKP dilakukan dengan menggunakan alat Traffic Accident Analysis.
Olah TKP dilakukan oleh tim gabungan Polres Bekasi dan Ditlantas Polda Metro Jaya pada Kamis pagi.
Proses olah TKP dilakukan dengan menggunakan alat traffic accident analysis.
Untuk mengetahui detail kejadian termasuk kondisi sopir dan juga truk tronton saat kecelakaan terjadi.
Olah TKP berlangsung selama 1 jam dengan memeriksa 8 titik di lokasi terjadinya kecelakaan.
Kepolisian akan menganalisis hasil olah TKP selama 1 kali 24 jam.
Dan hasil ini kemudian.
Akan dibawa sebagai bahan untuk membantu proses persidangan.
Selain melaksanakan pengukuran, kami juga melaksanakan kegiatan pengambilan video melalui alat 3D scanner.
Dengan alat 3D scanner ini nanti hasilnya yaitu berupa video rekonstruksi.
Akan tergambar sebelum, sesaat, dan sesudah terjadinya kecelakaan lalu lintas.
Kemudian dalam pengambilan 3D scanner ini kami mengambil 8 titik pengambilan video.
Di mana di masing-masing titik itu antara titik satu dengan titik selanjutnya itu berjarak 15 meter.
Kami sudah terhubung bersama rekan kami dan koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski nampaknya berada di lokasi ya.
Selamat siang, Edo.
Kalau sudah ada olah TKP.
Pada pagi tadi. Kemudian apakah sudah bisa disimpulkan penyebab terjadinya kecelakaan ini dan juga bagaimana dengan status sopir ini hingga kini?
Ya, Heranov, informasi awal berkaitan dengan olah TKP ini memang masih perlu dianalisa 1 kali 24 jam.
Jadi kemungkinan esok hari hasil olah TKP dengan menggunakan alat Traffic Accident Analysis ini baru akan diketahui dari hasil pemeriksaan.
Ditlantas Polda Metro Jaya bersama dengan Polres Bekasi.
Nah, berkaitan dengan status dari sopir sendiri, tadi pihak Ditlantas Polda Metro Jaya juga menambahkan laporan usai proses analisis kecelakaan dilakukan bahwa supir sendiri masih akan dilakukan pemeriksaan dan pemeriksaan rencananya akan dilakukan pada hari ini.
Jadi proses pemeriksaan kemungkinan besar masih berlangsung di Polres Bekasi.
Dan Heranov, saya akan mengajak Anda dan juga pemirsa untuk melihat sebenarnya.
Bagaimana situasi di Jalan Sultan Agung atau TKP tempat terjadinya kecelakaan maut yang terjadi pada hari Rabu lalu.
Kalau bisa Anda lihat di belakang saya, ini adalah Jalan Raya Sultan Agung.
Di mana lokasi dari sana itu adalah lokasi truk tronton, arah truk tronton berada untuk menuju ke lokasi kejadian.
Kalau Anda bisa melihat, selama sejak pagi hari tadi saya memantau hingga siang hari ini,
Ini adalah keramaian yang memang biasa terjadi.
Di Jalan Sultan Agung, Kota Bekasi.
Di mana menurut penuturan warga juga menyampaikan bahwa Jalan Sultan Agung ini merupakan jalan yang cukup padat dan banyak dilalui oleh truk-truk besar.
Seperti truk box ataupun truk-truk tronton.
Jadi ini memang jalur yang bisa dikatakan cukup padat.
Dari arah sana, Heranov, kemudian truk tronton itu menuju ke arah Jakarta.
Dan kejadian truk tronton menabrak tiang BTS itu terjadi tepat di depan sini.
Yaitu di depan SDN Kota Baru 2 dan 3.
Dan posisi kejadian atau waktu kejadian pada saat truk tersebut menabrak tiang itu terjadi pada pukul 10 pagi.
Dan tepat berada di depan sekolah dasar.
Menurut penuturan dari pihak sekolah dan juga masyarakat setempat, jam 10 merupakan jam sebagian siswa pulang.
Dan juga jam sebagian.
Siswa beristirahat.
Saya akan mengajak Anda melihat lokasi gerbang sekolah.
Ini adalah lokasi gerbang sekolah.
Dan di titik inilah truk kemudian menabrak tiang BTS itu yang mengakibatkan korban jiwa sejumlah 10 orang.
Jadi bisa dibayangkan pada saat jam pulang sekolah.
Anak-anak dan sebagian anak-anak yang sudah pulang bersama orang tua.
Dan juga sebagian anak anak sedang melangsungkan jam istirahat.
Itu keluar dari gerbang ini untuk menuju ke
Halte yang ada di depan sana.
Lalu terjadilah tabrakan yang mengakibatkan korban jiwa sebanyak 10 orang.
Dan 4 di antaranya ternyata adalah siswa dari SD itu sendiri.
Proses olah TKP dari pihak kepolisian memang sudah usai.
Berlangsung pagi hari tadi.
Dan sejauh ini masyarakat serta pihak sekolah masih ramai di depan ataupun di dalam sekolah untuk melaksanakan sejak pagi.
Tadi melaksanakan takziah, melaksanakan tabur bunga.
Khususnya di tempat lokasi kecelakaan terjadi.
Anda bisa melihat ini adalah sisa-sisa barang.
Usai kejadian atau kecelakaan itu terjadi.
Ada beberapa sepatu siswa, ada beberapa peralatan pedagang.
Di mana memang biasanya di samping halte sekolah ini, Heranov,
Itu ada pedagang, anak pedagang jajanan yang menjajakan dagangan mereka kepada para siswa SD.
Akan pulang keluar dari gerbang ini.
Takziah dan juga proses tabur bunga masih akan dilangsungkan oleh pihak sekolah.
Dan beberapa undangan dari pihak PGRI untuk datang ke sekolah ini.
Dan rencananya dari informasi yang saya dapat sementara,
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil direncanakan akan hadir ke lokasi dan juga menghampiri beberapa rumah korban.
Korban luka yang terjadi akibat kecelakaan tersebut sejauh ini masih.
Sebagian masih mendapatkan perawatan intensif.
Di dua rumah sakit yang letaknya tidak begitu jauh dari lokasi kejadian ini.
Sementara demikian, Heranov.
Lantas di mana sekarang sopir dari truk kontainer ini, Edo?
Dan juga bagaimana dengan aktivitas sekolah di sana?
Apakah terhenti beberapa hari atas kecelakaan ini, Edo?
Supir dari truk tronton tersebut masih ditahan sejauh ini oleh pihak kepolisian untuk dimintai keterangan.
Dari informasi yang saya dapatkan, pihak Polres Bekasi lah yang menahan sementara sopir dari truk tronton tersebut.
Kalau dari informasi yang saya dapatkan dari pihak Ditlantas Polda Metro Jaya tadi pagi,
Proses interogasi ataupun pemeriksaan terhadap supir tidak bisa dilakukan kemarin.
Begitu Heranov pada saat kejadian dan baru bisa dilakukan pada hari ini.
Karena memang kondisi psikis dari supir truk tronton itu sendiri yang masih.
Cukup labil.
kondisi sikis dari sopir tersebut masih cukup labil pada hari kemarin
Dan kemungkinan besar proses pemeriksaan secara intensif terhadap supir tersebut itu baru akan dilakukan pada hari ini.
Dan kita akan mendapatkan update-nya kemungkinan besar pada sore hari.
Sementara untuk aktivitas sekolah, kalau bisa Anda lihat di belakang saya saat ini.
Aktivitas sekolah memang sejauh ini masih diliburkan oleh pihak sekolah.
Dan kemungkinan besar akan diaktifkan kembali pada hari Senin.
Karena sejak pagi hari tadi saya memantau banyak sekali tamu.
Banyak sekali juga pihak keluarga dari siswa dan juga para undangan dari PGRI datang ke sekolah untuk menyampaikan duka cita untuk mengikuti takziah.
Dan rencananya pada siang hari ini juga akan dilaksanakan tabur bunga.
Bendera setengah tiang juga dipasang di SDN Kota Baru 2 dan 3 ini untuk menyampaikan duka cita akibat adanya.

Kemarin menyebutkan sempat diduga ya, ini karena gagal rem dan juga informasi yang berkembang, sopir ini sempat informasi yang berkembang di lapangan ngantuk atau mengantuk dalam berkendara. Edo, apakah Anda bisa pastikan soal dua hal ini? Dua hal yang Anda tanyakan tadi saya coba konfirmasi ke pihak Ditlantas Polda Metro Jaya yang melakukan proses olah TKP.
Namun pihak kepolisian sejauh ini belum bisa menyampaikan kepastian mengenai alasan ataupun penyebab terjadinya sebuah truk tronton yang ukurannya cukup besar.
Itu bisa menabrak sebuah tiang yang ada di depan sekolah dasar Heranov.
Proses analisa dari olah TKP dan juga pemeriksaan dari supir truk itu sendiri.
Memang masih berlangsung dan usai dua proses ini yang masih berjalan secara bersinggungan ini selesai, nanti Heranov, kepolisian baru akan bisa memastikan mengenai penyebab terjadinya kecelakaan tersebut.
Kalau kita mengacu dari proses olah TKP dengan menggunakan traffic accident analysis tersebut.
Tadi saya mendapatkan informasi bahwa alat yang digunakan untuk menganalisa kecelakaan tersebut ini akan bisa menganalisa melalui sistem komputer.
Mengenai detik-detik dari jarak tertentu, kalau tidak salah tadi disampaikan oleh pihak kepolisian dari jarak kurang lebih 80 meter dari tiang BTS yang ditabrak.
Itu detik demi detik ataupun jarak demi jarak dari kejadian atau dari berjalannya truk tronton hingga menabrak itu bisa dianalisis secara mendetil.
Termasuk juga mengenai posisi mengendara supir, apakah supir mengendara dalam posisi baik atau.
Supir mengendara dalam posisi yang tidak fokus sehingga menyebabkan terjadinya kecelakaan.
Jadi dua pemeriksaan baik dari pihak supir dan juga dari sistem komputer yang menganalisa melalui olah TKP terjadi yang dilakukan tadi pagi itu nantinya akan digabungkan untuk kemudian pihak kepolisian akan menyimpulkan apa yang menyebabkan terjadinya kecelakaan naas kemarin itu, Heranov.
Baik, singkat saja saya ingin tahu, Edo, Kemenhub sebenarnya sudah menurunkan aturan.
Berkendara di zona sekolah. Apakah ada pernyataan dari pemerintah Kota Bekasi terkait dengan aturan Kemenhub ini sehingga ada marka atau rambu-rambu yang harus dipatuhi oleh para pengendara di sekitar sekolah tersebut?
Hal tersebut harus dikonfirmasi nanti saat jadwal ataupun rencana kunjungan dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ke depan sekolah dasar.
Namun dari pemantauan saya memang Heranov, di depan sekolah ini beberapa marka berkaitan dengan informasi mengenai kehati-hatian karena masuk zona sekolah ini memang sudah ada di jalan ini karena Jalan Sultan Agung ini merupakan jalan yang cukup besar.
Hanya saja memang kalau tadi Anda melihat sendiri bagaimana kondisi kepadatan jalan tersebut antara kendaraan pribadi, sepeda motor, dan juga kendaraan-kendaraan besar seperti truk tronton ini intensitasnya juga cukup tinggi.
Melewati atau melintasi Jalan Sultan Agung hingga di depan sekolah itu sendiri, Heranov.
Baik, kita tunggu perkembangan terbaru dari Bekasi. Terima kasih atas laporan lengkap Anda.
Koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski langsung dari Bekasi.